Bagi Anda warga Magetan, Jawa Timur, khususnya ibu-ibu hamil yang ingin memeriksakan kandungannya ke puskesmas.
Tapi kesulitan mendapatkan transportasi? Jangan khawatir.
Kini Anda bisa menggunakan layanan Jekmil atau ojek khusus ibu hamil.
Seperti Novitasari yang harus memeriksakan kandungannya ke Puskesmas Bendo yang jaraknya 3 km.
Berbekal surat pengantar dari bidan desa, Novitasari akhirnya dibonceng motor Jack Mill ke Puskesmas Bendo.
Kehadiran layanan Jekmil disambut baik oleh seluruh warga, terutama ibu-ibu hamil.
Sangat bermanfaat sekali buat saya dan membantu sekali karena di rumah tidak ada.
Yang lancar, jadi saya memanfaatkan ojek online ini.
Senang sekali karena sangat nyaman dan aman.
Menurut pencetus layanan Jekmil yang sekaligus bidan desa, Iin Rosita, layanan Jekmil ini juga tidak memungut biaya alias gratis.
Pada awalnya, Jekmil diperuntukkan bagi ibu-ibu hamil kurang mampu.
Namun belakangan, layanan ojek ibu hamil yang dibentuk pada 2018 juga melayani semua ibu hamil.
Terutama yang suaminya tidak bisa mengantar sang istri untuk periksa kehamilan.
Tujuan dari ojek ibu hamil ini supaya ibu hamil itu memperoleh pelayanan yang maksimal pada saat kehamilan, ya.
Sehingga bisa mencegah terjadinya komplikasi pada saat kehamilan maupun persalinan.
Harapan ke depannya tidak ada penularan penyakit dari ibu ke anak dan juga ibu bayinya selamat.

Di Kecamatan Bendo Magetan ada.

jika ibu hamil tidak berubah ibu hamil tidak akan berubah

Jam untuk melayani antar jemput para ibu hamil.
Seluruh pengemudi Jekmil merupakan orang-orang pilihan yang sudah diseleksi secara psikologis dan fisik.
Ini karena yang dibawa ini ibu hamil, itu harus ekstra hati-hati.
Terutama kalau itu ada di polisi tidur itu kita harus pelan-pelan.
Kecepatan itu nggak sampai.
Ekstra hati-hati karena takut yang dibawa itu ibu hamil.
Yang terpenting, para pengemudi Jekmil harus punya ilmu tentang kesehatan ibu dan anak.
Tujuannya, jika terjadi sesuatu terhadap ibu hamil di tengah perjalanan.
Driver Jekmil bisa segera bertindak cepat untuk menolongnya.
Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.